Ya, penggemar durian pasti tahu durian paling enak itu yang matang di pohon.
Namun, duri dari buahnya yang tajam membuat orang cemas kejatuhan.
Hal ini membuat sejumlah orang di lereng Gunung Anjasmoro, Jawa Timur
Memiliki profesi yang unik.
Mereka menjadi pengikat duren.
Cuaca di lereng Gunung Anjas Moro Wonosalam, Jombang.
Tampak tidak bersahabat dengan mendung cukup tebal.
Pertanda akan turun hujan.
Meski begitu, tak menyurutkan langkah Bahran untuk menjalankan profesinya.
Sebagai seorang pengikat buah durian.
Berbekal tali plastik untuk pengaman dan pengikat durian.
Bahran memanjat pohon durian setinggi 30 meter.
Tak ada rasa takut sedikit pun bagi Bahran saat mengikat buah durian.
Tanpa alas kaki, Bahran harus berpijak pada dahan yang kecil.
Terjatuh saat mengikat durian sudah menjadi resiko Bahran.
Namun rasa sakit maupun capek akan terbayar lunas.
Dengan ongkos yang diterima oleh Bahran.
Dari kecil lah kita sudah manjat durian.
Kalau yang borongan biasanya satu biji.
Ngikat satu biji itu 1.500.
Kalau harian 150, paling jam 1, jam 8, jam.
2 udah turun istirahat.
Kalau jatuh pernah, tapi nggak sampai fatal.
Musim durian kali ini memang berbeda dari tahun lalu.
Saat ini durian Wonosalam sepertinya tidak.
Akan mengalami gagal panen.
Selain menguntungkan bagi pemanjat durian seperti Bahran,
Musim durian juga membawa berkah bagi tengkulak.
Tinggal lihat besar kecilnya pohon dan buahnya.
Kalau buahnya lebat sampai 500 biji.
Ya, mengukur per bijinya itu.
Jadi ya sampai 3 juta, 6 juta.
Iya, satu pohon.
Varian rasa yang cukup banyak dari durian Wonosalam ini.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi para penghobi buah berduri.
Yang manis asli Wonosalam.
Memang sudah langganan di sini atau baru kali ini?
Ya, sudah langganan.
Tak ada yang tahu memang.
Di balik nikmatnya buah durian Wonosalam,
Ternyata ada sosok Bahran yang rela bertaruh nyawa.
demi buah dengan kulitnya yang dipenuhi duri tersebut.